Tim nasional Indonesia tetap menargetkan kemenangan telak atas Brunei Darussalam.
Pada pertandingan leg kedua tahap 1 kualifikasi Piala Dunia 2026 zona Asia.
Skuad Garuda dalam kondisi unggul agregat 6-0.
Hasil pertemuan leg pertama di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta, Rabu pekan lalu.
Ketika itu Dimas Drajad mencetak hat-trick.
Pelatih timnas Shin Tae-yong menegaskan para pemain dalam kondisi bugar sehingga memungkinkan untuk rotasi.
STY menegaskan timnya tetap akan melakukan yang terbaik untuk para supporter.
Baik yang hadir di Brunei maupun yang mendukung dari Indonesia.
Namun pelatih asal Korea Selatan itu tidak membawa seluruh pemain ke Brunei.
Ada satu nama yang terpaksa ditinggal karena mengalami cedera.
yaitu Marcelino Ferdi.
Nan.
Meski begitu, keyakinan tetap menyelimuti timnas untuk bisa mengalahkan Brunei.
Di Stadion Hasan Al Bolkiah, Bandar Seri Begawan pada Selasa malam.
Oke, terima kasih. Mungkin harapan sebagai pemain ya.
Bahwa kita punya tujuan ke sini.
Bahwa kita mau memastikan bahwa kita mau lanjut ke putaran berikutnya.
Jika bisa menyingkirkan Brunei, Indonesia akan lolos ke fase selanjutnya.
Yaitu bergabung ke grup F kualifikasi.
Piala Dunia 2026 yang sudah dihuni Irak, Vietnam, dan Filipina.
Pertandingan pada fase kedua kualifikasi Piala Dunia 2026 itu.
Akan berlangsung November 2023 hingga Maret 2024.